Koalisi berbagai komunitas pencinta hewan.
Mengumumkan hasil investigasinya.
Pada Selasa 30 Agustus lalu.
Dalam rekaman video yang telah dikumpulkan.
Sejak awal Agustus lalu ini.
Mereka menemukan adanya darah dan organ tubuh anjing.
Yang mengalir ke Sungai Bengawan Solo.
Limbah tersebut berasal dari tiga rumah jagal.
Yang setiap harinya membunuh sekitar 15 anjing.
Dengan cara yang kejam.
Salah satu lembaga yang tergabung dalam koalisi ini.
Adalah Dog Meat Free Indonesia.
Tim DMFI menemukan fakta bahwa sebagian besar anjing yang dibunuh itu
Untuk memenuhi permintaan daging anjing di Jawa Tengah.
Hewan anjing itu diangkut secara ilegal karena tidak disertai surat keterangan karantina dan kesehatan.
Dari kota asal di Jawa Barat.
Hewan itu juga dibawa dengan perlakuan yang tidak layak saat dini hari untuk menghindari petugas.
Humas lapangan DMFI Jawa Tengah, Mustika Chandra mengatakan,
Pembuangan organ dan darah anjing yang dibunuh secara kejam ini dilakukan setiap hari.
Di anak Sungai Bengawan Solo.
Menurut Chandra, peredaran anjing di Solo Raya mencapai 13.700 ekor.
Nah, limbah ini ternyata mereka itu tidak diarahkan ke hal yang tempatnya.
Tapi mereka membuang seenaknya.
Nah, dari situ kami melihat hasil limbah lagi yang terakhir kami investigasi kemarin.
Baru minggu kemarin.
Satu pekan lalu, itu limbah mereka dibuang langsung ke sungai.
Dan salah satu yang jadi tercengang kami, sungai ini ternyata dari hulunya itu sampai ke hilirnya.
Mereka bertemulah di Sungai Bengawan Solo.
Menanggapi investigasi itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengatakan
Akan bertemu DPRD untuk membuat perda larangan konsumsi daging anjing.
Ya, saya sangat menyayangkan sekali.
Jangan sampai terulang lagi, apalagi itu dilakukan oleh orang yang ditokohkan di situ. Yang jelas itu tidak boleh lagi terjadi. Dan karena kemarin sudah ada instruksi dari Pak Gubernur untuk masalah konsumsi daging anjing ini, ya tinggal kita jalankan aja. Untuk masalah perda dan lain-lain ya nanti saya koordinasi.
Lagi dengan teman-teman di Dewan ya. Selama ini belum ada peraturan daerah yang melarang peredaran dan konsumsi daging anjing.
Meat Free Indonesia berharap.
Otoritas setempat bersikap tegas terhadap perdagangan dan pemotongan daging anjing.
Untuk konsumsi yang masih terus berlangsung di kota Solo.
Tim Liputan Solo, Jawa Tengah.